Kabar tentang ruang tahanan tak biasa mantan Ketua DPR Setya Novanto beredar setelah tim Ombudsman Republik Indonesia melakukan inspeksi ke Lapas Sukamiskin.
Indonesia Corruption Watch menilai hal ini sebagai indikasi adanya kesalahan sistem dan pola pengelolaan lapas oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Kabar tentang kamar mewah milik Setia Novanto kembali menyeruak.
Kali ini temuan diungkapkan oleh tim Ombudsman Republik Indonesia pasca melakukan inspeksi mendadak atau sidak ke Lapas Sukamiskin, Bandung, Jawa Barat pada Kamis malam 13 September lalu.
Dikutip dari detik.com, dalam kunjungannya Ombudsman mendapati kamar Setya lebih besar dari kamar narapidana lainnya.
Dalam sidak tersebut, petugas mendapati Setia Novanto memiliki sejumlah fasilitas mewah.
Bahkan petugas juga mendapati mantan bendahara Partai Demokrat M. Nazaruddin tengah berada di kamar Setya Novanto saat sidak berlangsung.
Menanggapi temuan Ombudsman, Kalapas kelas 1 Sukamiskin Tejo Harwanto menyatakan siap menerima sanksi jika dianggap melakukan kesalahan.
Atas temuan Ombudsman ini, tapi mestinya kan pimpinan bijak.
Bukan itu aja, itu kan masalah ada hubungan dengan penganggaran.
Masalah yang tidak ada hubungan dengan penganggaran saya sudah lakukan.
Tapi itu kita kembalikan ke pimpinan lah.
Kalau kita udah berbuat tiba-tiba dinilai.
Sementara itu, Koordinator Divisi Korupsi Politik Indonesian Corruption Watch Donald Faris meminta Presiden Joko Widodo memperbaiki sistem dan struktur Kementerian Hukum dan HAM, termasuk penggantian Menkumham jika diperlukan. Bukan memberikan karpet merah terhadap
Yang harus dilakukan tidak cukup hanya mengganti person, mengganti orang.
Harus ada sanksi.
Jadi kalau ada kalapas bermasalah harusnya atasannya dirjen juga turut bertanggung jawab.
Kan menteri juga harus bertanggung jawab.
Baik secara etik maupun secara posisinya di struktur kabinet.
Nah, ini yang kemudian tidak tersentuh menurut saya oleh Presiden Jokowi.
Kan kita tidak mendengar presiden marah dan kemudian bahkan sampai mengancam mengganti seorang menteri hukum dan HAM ketika kasus ini terjadi berulang-ulang.
Menurut saya ini juga berkaitan dengan concern seorang presiden untuk melakukan pembinaan.
Icw pun memandang temuan lapas mewah milik Setya Novanto ini sebagai indikasi.
Adanya kesalahan sistem dan pola pengelolaan lapas oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Terulangnya kamar mewah dan aktivitas terlarang di lapas dianggap sebagai presiden buruk.
Keseriusan Presiden Joko Widodo dalam pembinaan integritas dan reformasi birokrasi.
Ya, Ombudsman mendapati praktik culas dalam lapas ketika sel penjara milik napi korupsi Setya Novanto ternyata mewah dan lebih luas dari beberapa warga binaan lainnya.
Temuan ini pun menjawab kecurigaan.
Publik yang pada sidak sebelumnya Novanto diduga menempati sel palsu.
Nah, pertanyaannya adalah benarkah Kemenkumham tidak serius melakukan pemenahan dalam lapas?
Atau memang ada praktik kong kali kong sehingga napi bisa mendapatkan perlakuan khusus, misalnya sel mewah begitu.
Kita akan ulas malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan dua narasumber langsung di studio.
Sudah ada Ibu Nini Rahayu, anggota Ombudsman Republik Indonesia.
Selamat malam Bu Nini, apa kabar?
Selamat malam, Mas.
Tampak masih lelah atau masih shock atau gimana nih Bu Rini?
Ada Kang Asep Iwan Iryawan, Akademisi Hukum Pidana.
Kang Asep, selamat malam.
Dan lewat sambungan satelit kami sudah terhubung juga dengan Ibu Sri Puguh Budi Utami, Dirjen Pas Kemenkumham.
Mbak Tami, Bu Tami.
Selamat malam.
Ibu, ini mungkin saya ingin langsung ke Bu Tami terlebih dahulu deh.
Melihat temuan dari Ombudsman sel mewah Setia Novanto.
Tentu pertanyaan ini langsung banyak mengarah ke ibu begitu ya.
Apa penjelasan Ibu sebenarnya mengenai temuan baru ini?
Serius tidak sih sebenarnya Kemenkumham mengurusi masalah lapas ini, Bu Tami?
Terima kasih, Bang Reinhardt.
Sebagaimana kita ketahui di Sukamiskin itu yang dibangun oleh Belanda tahun 1900.
Memiliki 556.
Tipe kecil itu 400.
Tipe sedang itu 41 kamar.
Dan tipe besar itu 52 kamar.
Nah, dari 556 yang diisi oleh WBP itu 400.
Sebagaimana diketahui bersama.
Pada saat ada penataan waktu itu.
Sejumlah sel mewah ya.
Oleh KPK waktu itu konon.
Kemudian kami langsung melakukan pembenahan.
Barang-barang yang dikategorikan merah.
Mewah seperti TV.
Kemudian kulkas, AC.
Sudah kita babat habis.
Sudah tidak ada lagi di kamar-kamar mereka.
Kecuali kamar yang memang oleh Belanda.
Menjadi tiga tipe tadi.
Intinya mungkin Anda mau menjelaskan bahwa.
Ini sudah ada sejak lama begitu ya.
Kamar yang lebih luas.
Tapi kemudian tidak hanya berhenti di kamar.
Apa kemudian bentuknya?
Kalau kita lihat secara visual ya.
Ini mungkin lebih bagus lapasnya Pak Setnov.
Jadi pembenahannya sebenarnya seperti apa?
Ini pembenahan yang betul-betul menyeluruhkah?
Atau masih tanggung-tanggung?
Pada saat bersama-sama kita.
Ruang besukan berupa gazebo.
Kita bongkar semuanya.
Tentu kita harus segera mempersiapkan ruang besukan.
Agar kegiatan yang dilaksanakan.
Oleh jajaran kami.
Tetap bisa dilakukan dengan baik.
Mereka di mana menerima kunjungan?
Saat kami sudah membongkar gazebo itu.
Maka kami sekarang memprioritaskan itu dulu.
Kemudian kita sekarang sedang membenahi ruangan-ruangan.
Supaya fungsinya kembali seperti.
Sejak awal dibangun oleh Belanda.
Kami memang belum melakukan pembenahan.
Itulah adanya sejak dulu kala.
Sampai hari ini.
Dibagi tiga tipe itu.
Tidak ada bongkar membongkar.
Baik, Bu Tami.
Apa standar atau aturan?
Kemudian menempati kamar yang A, yang B.
Atau yang misalnya yang bagus seperti Pak Setnov.
karena kan yang dipertanyakan adalah
Kenapa tidak seluruhnya begitu?
Kalaupun memang bagus, bagus semua.
Kalau jelek semuanya sama.
Karena kan ini perlakuan yang sama di mata hukum.
Pada waktu dibangun oleh Belanda.
Ada tiga tipe kamar kecil, sedang, besar.
Kemudian kita juga tahu persis.
Ketertiban itu menjadi tanggung jawab kalapas.
Kalapaslah yang menetapkan.
Dan bersama kita juga harus sepakat.
Itu menempatkan WBP sebagai subyek dan sekaligus obyek.
Jadi mereka unik.
Kalapas menempatkan seseorang.
Tentu dengan assessment.
Dan dengan pertimbangan bersama.
Yang telah disepakati oleh jajaran.
Yang bertugas di lembaga pemasyarakatan.
Ini mohon sama-sama kita ketahui.
Bahwa sudah ada progres yang lebih baik.
Dibanding yang kemarin-kemarin.
Ada rencana aksi yang sekarang sudah dijalankan.
Soal bertamu sudah ada jadwal yang cukup ketat.
Pelayanan kesehatan sudah kita lakukan.
Jadi itu mohon dapat dipahami oleh semua kita.
Kami menjalankan apa yang menjadi mandat.
Yang diemban oleh kami semua.
Oke, baik Bu Tami.
Jam kami bekerja.
Di tengah keterbatasan kapasitas.
Diisi oleh 250 ribu warga binaan pemasyarakatan.
Mohon hal seperti ini dipahami.
Sementara Sukamiskin ditetapkan sebagai lapas.
Untuk mereka yang kasusnya korupsi.
Baik Bu Tami.
Ini yang kemudian kemarin melakukan sidak langsung ya, Bu ya.
Temuannya sebenarnya apa sih, Bu?
Ketika datang ke Sukamiskin.
Kemudian bisa masuk ke dalam lapas Setia Novanto.
Tadi kalau Bu Tami katakan.
Ini karena peninggalan lama sih.
Jadi sebenarnya gimana menanggapi itu?
Ya, sebetulnya kami sidak bukan hanya di Sukamiskin.
ya di beberapa lapas yang lain
Beberapa lapas yang lain.
Nah, salah satunya di mana Sukamiskin.
Waktu ke Sukamiskin tentu kami ingin mengkonfirmasi.
Dulu kan pada saat sidak di bulan pertengahan Juni itu.
Ada komitmen besar untuk melakukan pembenahan.
Dari Ditjenpas ya?
Dari Dirjen Pas.
Sehingga ini kan sudah ada waktu 2 bulan.
Bulan ya berjalan.
Tentu kami ingin mengkonfirmasi seberapa besar.
Komitmen itu dijalankan.
Saya tentu melakukan sidak di beberapa kamar yang saya ketahui.
Mereka sedang ada di sana.
Pertama saya cek siapa yang hari itu tidak ada di tempat misalnya.
Kebetulan yang izin Pak Irman Gusman dan Pak OC Kaligis.
Tidak ada di tempat karena sedang perawatan kesehatan.
Lalu saya cek di beberapa kamar.
Bukan hanya kamar Pak Setia Novanto sebetulnya.
Tetapi memang ada perbedaan.
Itu yang tadi saya sampaikan.
Kalau itu soal besar kecilnya memang bekas bangunan Belanda, iya.
Standar seseorang boleh menggunakan kamar yang besar, yang kecil, lalu dengan ornamen yang berbeda ya.
Itu kan beda-beda antara satu kamar dari 8 yang saya kunjungi, semuanya berbeda-beda.
Ada yang model tingkat, ada yang
Ada dua tiga lah bagus.
Siapa lagi selain Mas Setya Novanto?
Ada kamarnya Pak Joko Susilo juga bagus.
Malah ada slidingnya dia.
Maksud saya begini.
Konteksnya adalah ini kan kenapa gambar ini keluar karena kemarin sempat dibantah oleh Pak Setia Novanto.
Bahwa temuan ombudsman tidak benar, kamarnya itu besar atau mewah, enggak gitu.
Lalu ini aslinya, ini gambarnya kebetulan keluar.
Ini kamar aslinya.
Oh, ini kamar aslinya yang seharusnya.
Aslinya, yang seharusnya ya.
Ini yang di bawah ya, yang kecil.
Yang besar juga ada lagi satu gambar sebetulnya.
Ya juga biasa saja gitu.
Nah, perubahan-perubahan ini konteksnya yang ingin kami kemukakan.
Adalah jangan sampai ini difasilitasi oleh masing masing narapidana.
Nah, itu kan akan conflict of interest ya.
Sehingga setiap narapidana diperlakukan berbeda, yang punya duit memfasilitasi dirinya sendiri.
Tapi ketika Ibu datang bersama dengan dari Ombudsman ingin masuk ke selnya Pak Setia Novanto begitu,
Reaksi di sekitar itu bagaimana?
Kaget kah atau kemudian langsung sibuk atau ibu mencium ada aroma aroma bahwa ini ditutupi sebenarnya?
Kalau itu malah enggak.
Jadi ini yang terus terang Ombudsman ingin memberikan apresiasi juga kepada Kementerian Hukum dan HAM.
Terutama di Dirjen Lapas ya.
Karena semakin ke sini itu semakin terbuka.
Tidak ada yang ingin ditutup-tutupi.
Kalapas juga dengan mudah saja kita diterima.
Ini artinya memang mereka ke arah upaya pembenahan itu memang ada progres itu.
Nah, oleh karenanya lagi-lagi yang catatan kami adalah.
Melakukan pembenahan ini, salah satu yang paling penting jangan kemudian menggunakan dana atau anggaran sumbangan dari para narapidana. Gitu.
Bukan hanya di Lapas Sukamiskin ya.
Kemarin di lapas wanita, televisinya itu juga sumbangan dari narapidana.
Nah, menurut saya ini akan ada conflict of interest.
Lalu juga soal perlakuan jam ya.
Karena kemarin saya melihat ini saya sidak kira-kira jam 10-an malam sampai jam 11.
Karena memang masing-masing kamar itu tidak digembok dari luar gitu.
Hanya gembok dari selasar.
Jadi dengan mudah saja mereka.
Kang Asep, kalau Kang Asep, apa yang Kang Asep lihat dari temuan ini ya?
Apakah memang ini sebenarnya, ya ini kan barang lama begitu ya.
Barang lama, tapi kok ada lagi, ada lagi.
Apa yang ingin Kang Asep tekankan dan juga atau potret begitu dari temuan ini?
Nanti Kang Asep jawab deh setelah jeda, kita harus jeda terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Kita masih membahas mengenai temuan sel mewah, terutama untuk napi korupsi Setya Novanto yang ditemukan oleh Ombudsman.
Tadi kita sudah banyak membahas bersama dengan Ibu Nini dan juga Ibu Tami.
Bu Sri Puguh Budi Utami dari Dirjen Pas.
Saya ingin langsung ke Kang Asep memotret ini bagaimana?
Ini bukan barang yang baru, tapi kok ada lagi, ada lagi.
Apa yang salah sebenarnya, Kang?
Ketika yang menarik dikatakan oleh Bu Dirjen tadi kan.
Bahwa tahanan banyak, tapi juga lain pihak ada sel narapidana koruptor.
Nah, kebetulan kan dari Ombudsman Ibu Nini.
Mensidakkan.
Nah, sekarang masyarakat kan disuguhkan.
Ada sidak berkali-kali, belum lama kan sidak.
Bu Sri juga pernah sidak.
Kementerian juga apa, menteri juga pernah sidak.
Kan masyarakat disuguhkan seolah olah di lain pihak narapidana banyak, berjejal jejal ya.
Kapasitas tidak muat, tapi ada kapasitas sekarang yang dilihat oleh Bu Nini tampaknya dua ukurannya dari zaman Belanda.
Tapi kan masalahnya bukan itu.
Tapi bagaimana beliau katakan tadi ornamen atau fasilitas yang ada.
Jadi soal bagi masyarakat ada ketidakadilan.
Ketika kita masyarakat dikorupsi duit kita, kita bayar pajak, mereka mendapatkan perlakuan.
Nah, sekarang yang menarik apa?
Sekarang Setia Novanto lah di antaranya ya.
Karena yang muncul di media Setia Novanto.
Kan dari mulai pemeriksaan di KPK, pemeriksaan di apa.
Kan seharusnya ketika assessment di LP, penempatan juga harusnya juga akan.
Ketika di awal maksudnya, Kang, ya?
Ketika masukkan memang ada ukuran tadi.
kalau perumnas itu kan saya tipe dua puluh satu tiga ratus tiga puluh enam tiga puluh empat berapa lah ya
Ya harusnya kan waspada.
Setia Novanto itu ketika di penyelidikan penyidikan melakukan perbuatan perbuatan.
Ya dari drama dramanya itu kan harusnya juga jangan sampai ya kejadian juga terakhir kan.
Oleh acara stasiun TV juga ada dampak kan pemalsuan.
Nah, seharusnya kan ketika assessment itu harus dipertanyakan.
Ini orang ini masuk ke jahat ABB ditukar tempat lah gitu kan.
Couplingnya kalau memang ukuran 16 atau berapa misalkan.
Karena ada penghuni penghuni lain mungkin jangan mungkin standar.
Atau terakhir dengan Bu Sri saya katakan.
Sudahlah, sekarang LP koruptor itu jangan disuka miskin.
Yang deket aja supaya Pak Buni.
Ini kalau sidak deket.
Masukkan Gunung Sindur semua.
Jadi aman gitu kan supaya tidak ada.
Ya nanti kan jangan jangan besok ada ombudsman lagi.
Ada apa lagi gitu kan.
Akhirnya masyarakat disuguhi yang tadi.
Kan aturan udah jelas lah.
Bagaimana SOP-nya, programnya Bu Sri.
Saya tahu persis siapa Bu Sri maupun programnya.
Tapi kan masalahnya sekarang bagaimana ketika sistem itu dijalankan.
Menyangkut orang orang besar.
Jadi kembali ke sistem itu ya?
Sistem sudah ada, cuma bagaimana implementasi sistem itu.
Karena kan yang melaksanakan orang-orang.
Nah, kalau orang orang melaksanakan tadi kan berhadapan dengan tahanan.
Bayangin mantan ketua.
Lengkap pimpinan lembaga tinggi negara.
Yang belum ketua.
Ketua DPR ada.
Bekas Menkumham ada.
Ketua MK ada.
Yang menangani prasasti LP itu kan ada di situ.
Nah sekarang bagaimana misalkan bagaimana secara psikologis juga.
Orang orang LP pasti akan berhadapan orang orang besar itu.
Nah, saya pikir.
Nah, kalau di Bandung dengan fasilitas tadi ukurannya 36, 45, 72 dan sebagainya.
ya orang juga pasti kan akan berhadapan
Akan mempertanyakan.
Tadi pertanyaan kenapa dia di situ?
Nah, Bu Siti jawab asesmennya kan.
Tapi kan saya katakan tadi.
Ya harusnya melihat dong.
Orang-orang ini kan tadi.
Bu Nini pasti punya data data lain kan?
Hanya kebetulan yang terungkap satu.
Nah, jangan jangan terungkap yang lainnya kan.
Jadi nanti jangan terusik lah.
Rasa keadilan masyarakat.
Loh, ini warga binaan tapi di sana jadi apa gitu kan.
Ya kalau sekarang fasilitasnya lebih mewah dari kamar Reinhardt.
Kamar saya juga kan wah mengerikan sekali.
Jadi nggak ada efek jera.
Goalnya begitu, apa namanya?
Dampaknya begitu ya.
Yang ada kan.
Faktanya kan dulu kejadian.
Kasus Gayus, kasus wali kota dan semuanya kan sering saya katakan.
Ya, jangan-jangan juga mereka nggak ada di situ kan.
Bu Tami menanggapi.
Sebenarnya kan ini lagi-lagi ya.
Secara gamblang masyarakat sudah melihat ini begitu.
Bukan hal yang baru ya.
Sebenarnya sudah lama.
Sudah banyak kasusnya.
2 bulan lalu juga kalau nggak salah.
Sempat ada sidak juga Bu Tami dan kawan-kawan.
Kenapa kok lagi-lagi terjadi ini?
Apakah lagi-lagi kita mau tanya.
Komitmen atau seriusnya.
Keseriusannya seperti apa?
Dan juga tadi.
Menanggapi apa yang tadi Bu Nini katakan.
Jangan sampai ini ada praktik misalnya.
Napi itu kemudian membeli fasilitas begitu ya.
Membeli hal-hal yang kemudian menggunakan uang pribadi.
Ternyata jadi bagus.
Kamarnya dan lain sebagainya.
Terima kasih apresiasinya dari Bu Nini.
Yang sudah melihat kami semakin terbuka.
Kemudian secara pasti ada progres.
Kemudian terkait dengan apa yang disampaikan tadi.
Percayalah bahwa kami sekarang ini benar-benar sedang bekerja.
Semua sudah diganti.
Orang-orangnya adalah orang-orang baru.
Tapi saya juga bingung mau menyampaikan apa.
Tapi faktanya kami memang melakukan kegiatan kegiatan, program program yang sudah semakin bagus gitu.
Yang kita selesaikan sekarang ini bagaimana fasilitas untuk umum itu selesai dulu.
Contoh misalnya ruang kunjungan.
Yang sekarang ini sedang dalam proses penyelesaian.
Kemudian bagaimana ruang pembinaan. Nah,
Karena memang kemarin pada waktu sidak sudah kita bongkar.
Dan itu adalah bukti kami memenuhi apa yang menjadi keinginan rakyat.
Untuk menjadi semakin baik.
Sudah semakin terbuka.
Kemudian kita juga ada rencana aksi ke depan seperti apa.
Berkenan Ibu Nini, Pak Asep.
Kami menangani 522 lapas dan rutan.
Mohon maaf kalau masih ada satu dua yang Ibu temukan masih belum optimal.
Tapi ada perbandingan.
Seperti hari ini kami di Cebongan.
Kami melakukan penguatan kepada warga binaan di sana.
Ada hasil yang sudah diwujudkan oleh jajaran.
Bekerja sama dengan yayasan yang lain.
Kemudian malam ini kami juga memberikan penguatan kepada teman-teman.
Kalau Detikcom kemarin menyampaikan.
Sudah ada penurunan berbagai kejadian di lapas dan rutan.
Itulah bentuk kerja kami.
Bukan kami diam atau tidak berprogres.
Tapi kemarin Detikcom menyampaikan bahwa data yang penyimpangan yang terjadi di lapas rutan.
Sudah semakin menurun.
Bisa dibayangkan sekarang ini isi lapas dan rutan 250 ribu.
Dan bersyukur saya pemerintah Indonesia mempercayakan kepada seorang.
Perempuan, karena kemarin saya ke APKA.
Dan diberikan applause, Mas Reinhardt, mohon izin, diberikan applause.
Karena pemerintah Indonesia memberikan kesempatan kepada perempuan.
Untuk memimpin di Asia Pasifik belum ada itu.
Jadi ini satu hal yang apa namanya perlu juga diberikan ruang yang besar kepada kami.
Untuk melakukan revitalisasi yang oleh Asia Pasifik pun ini diberikan applause.
Sampai mohon maaf saya kembali ke Indonesia.
Sebelum konferensi ditutup, ditelepon oleh Prof. Neil Morgan.
Untuk saya memberikan sambutan pada penutupan.
Ini apakah bukan penghargaan yang luar biasa pemerintah kepada kaum perempuan?
Oke baik, Bu Tami, saya ingin Kang Asep sebelum nanti ke Bu Nini menanggapi.
Seperti apa, Kang Asep?
Maaf Bu Neni, saya percayalah kalau Ibu Sri saya percaya program.
Tapi masalah tadi saya katakan bukan di program, bukan apa.
Tapi implementasi pelaksanaan orang orang yang memang berkaitan.
Artinya apa? Ketika sidak berkali kali, ketika program dijalankan oleh Ibu Sri.
Kalau LP lain oke masalah, tapi ini LP-nya LP Sukamiskin menyangkut orang-orang berpengaruh.
Ini kan dapat perhatian masyarakat. Artinya kok LPLN saya yakin lah Ibu Sri bisa menyelesaikan.
Tapi ini LP Sukamiskin itu kan LP yang berulang kali kejadian.
Menyangkut orang berpengaruh. Nah, sekarang ketahuannya sama ibu-ibu lagi ketahuannya kan.
Nah, bayangin ketemu ibu-ibu tokohnya lagi kan.
Artinya apa? Masyarakat akan tersentuh di situ, di mana rasa keadilan.
Saya pikir yang perlu apa? Ini ada ketidakpercayaan kan.
saya termasuk di awal lah mengatakan kalau ibu sri saya percaya
yang nggak percaya sama menterinya
Nggak percaya. Kalau mesti satu persis, kalau sama menteri saya nggak percaya.
Teman-teman sudah bilang mundur tuh Yasona itu.
Karena apa? Sekarang sistem sudah jelas.
Dirjennya tadi diakui oleh internasional punya program.
Tapi kalau menyangkut orang orang besar yang bekas tangan bekas atasannya.
Punya pengaruh. Saya yakinlah sesungguhnya. Ya.
Bagaimana sekarang pelaksanaan program warga binaan ini dilaksanakan?
Kalau Sukamiskin berhasil, yang lain berhasil.
Oke, itu saja patokannya ya. Karena itu diisi oleh orang-orang yang besar begitu. Nah,
Orang besar, bagaimana orang besar ini dikecilkan gitu.
Oke, nanti saya akan kemudian usai jeda untuk memberikan perspektif dari Ombudsman mengenai ini.
Dan ke depannya akan seperti apa?
Karena ini sudah temukan lagi kan, Budi, nanti kita akan bahas.
Kami harus jeda terlebih dahulu, Prime News akan segera kembali.
Oke, saya ingin langsung ke Bu Nini di studio.
Ini kan ke depan tentu menjadi evaluasi bersama.
Tadi Kang Asep sudah sampaikan banyak, bahkan sampai mengatakan lebih baik.
Menkumham itu mundur.
Saja sebagai bentuk pertanggungjawaban begitu ya, Kang Asep ya.
Tanggung jawab moral.
Tanggung jawab moral begitu.
Catatan dari Ombudsman ini setelah menemukan ini.
Lalu bagaimana catatan pribadi atau catatan dari Ombudsman untuk Kemenkumham ini seperti apa, Bu Nini?
Ya, karena kami sudah menemukan potensi maladministrasinya cukup besar.
Dan kami minta kemarin Kanwil ya dan jajaran Kumham untuk melakukan konfirmasi langsung ya.
Ada praktek yang tidak patut, ada diskriminasi di situ gitu.
Saya kira Kumham.
Harus beranjak nih.
Dia harus mulai memikirkan sistem yang lebih baik ya.
Misalnya kita ini semua kangen loh.
Misalnya dari lapas tuh mulai mensosialisasikan rencana pemasyarakatan ke depan warga napi itu kayak apa sih?
Selama ini yang kita dengar kan ada pengajian di gereja aktif itu doang gitu.
Kerajinan tangan, berkebun gitu.
Tapi kognitif ini loh maksud saya.
Mereka boleh kok kuliah maksud saya.
Nah, maksud saya itu.
Hak hak keperdataan pada batas tertentu itu tidak hilang.
Memang ada hak azazi mereka yang dicabut.
Tapi tidak semua hak keperdataan mereka hilang.
Nah, konsep itu mungkin dilakukan.
Kalau itu kan tidak perlu ngomongin soal diskriminasi.
Semua boleh mendapatkan pendidikan.
Itu belum pernah keluar.
Nah, itu boleh.
Keluar biaya pribadi malah boleh itu gitu maksud saya.
Nah, dulu pernah juga dibahas soal Badan Pemasyarakatan Nasional.
Kita pernah itu.
Saya nggak tahu itu kok tiba-tiba konsep itu hilang sama sekali.
Nah, mungkin ini saya kira Pak Menteri kalau masih concern perlu memikirkan nih.
Masih ada sisa waktu.
Dengan berbagai cara kita hindari pelayanan publik yang buruk di situ.
Beberapa yang tadi saya juga perlu memberikan apresiasi.
Kemarin sudah mengeluarkan keputusan Menkumham nomor 3 tahun 2018.
Soal pengajuan remisi dan lain sebagainya yang tempoh hari saya temukan ada yang palsu.
Sekarang sudah mulai diperbaiki.
Nah, ini mudah-mudahan perbaikan ini juga menyeluruh.
Walaupun itu tidak mudah ya.
Di Bandung kemarin bagus ya.
Yang terkait dengan pengajuan remisi dan lain sebagainya sudah tepat waktu.
Nah, jadi saya kira.
Kalau untuk yang pembenahan lapas ini masih seperti apa?
Ruang-ruang yang kemudian menjadi spesial begitu ya, dikatakan ini karena peninggalan zaman Belanda lah dan lain sebagainya, ini bagaimana?
Oke, kemarin itu Pak Kanwil memaparkan pada kita deskripsi kira-kira bangunan ke depan itu dibuat sama.
Tapi memang menurut beliau tidak bisa dilakukan di tahun 2018, tapi itu akan dilakukan di tahun 2019 karena ini terkait dengan penganggaran.
Jadi nggak ada lagi yang pakai biaya sendiri dan kamar yang berbeda-beda.
Jadi akan dibuat kamar yang sama. Gitu.
Ya, mudah-mudahan itu.
Tapi lagi-lagi selain soal fisik tadi, perlu ada juga apa namanya, penguatan kapasitas kepada mereka ya.
Supaya mereka nanti keluar betul-betul bisa.
Lebih menjadi orang yang baru gitu.
Kalau di situ kemudian tidak ada intervensi yang lebih terkait pemahaman, ya saya yakin itu belum tempat pemasyarakatan yang.
Oke, baik. Kang Asep seperti apa?
Ya, kuncinya hanya di perlakuan napi. Misalkan gini yang paling gampang, perlakuan ada fasilitas lebih, tidak sesuai dengan SOP.
Kedua, di LP kan sering jadi kejadian kalau dulu zaman BNN suka gerbek narkoba.
Terjadi di situ.
Yang lebih parah lagi di situ kan.
Bagaimana permainan oknum oknum LP yang mendapat tadi fasilitas, perlakuan, narkotika bisa bermain kan.
Nah, jangan sampai mengerikan kayak kasus apa di apa ya kemarin tuh yang dengan teroris itu kan.
Nah, itu kan ada fasilitas, itu kan kejadian kejadian.
Jangan selalu berkelit, ini anggaran kurang, bangunan tidak sesuai, karena sebelanda.
Kan bukan di situ.
Mau di mana pun mau kasukan ruangan dikunci juga salah.
Saya kok berpikir sederhana kan.
Nah tadi, nah,
Sop nya jalan, karena SOP-nya udah bagus.
Saya tahu lah Bu.
Atau yang tadi menarik badan itu.
Saya sering katakan berkali-kali.
Lp itu kalau di luar negeri memang pastinya bagus lah.
Dengan segala karena memanusiakan, dengan segala kelengkapan.
Tapi kan tidak memungkinkan.
Karena kita ada perasaan bagaimana para koruptor, narkobawan, narkobawati ini kan melakukan perbuatan yang.
Apa istilah rasa keadilan terkoyak lah kita.
Jadi mereka harus mendapat perlakuan yang luar biasa.
Karena itu aturannya.
Harusnya kan mereka mereka itu ditempatkan khusus, tapi bukan dengan fasilitas khusus.
Nah, justru seperti tadi saya kasih contohnya Gunung Sindur.
Kalau ini kejadian besok kalau.
Ini kan Sukamiskin kan belum satu semester kalau kuliah.
Baru beberapa bulan.
Saya katakan yang paling simpel sekarang kan pindahkan aja rombongan masukkan Gunung Sindur.
Nah, itu kan kalau kejadian.
Atau misalkan katakan Cipinang gitu ya.
Kan narkotikanya kan berkembang juga di situ.
Itu kan dekat.
Kumham kan berapa kilometer lah dari situ.
Pindahkan ke situ.
Ke lembaga lembaga pengawas pengawas misalkan bagaimana pemerintahan terjadi mal mal mal semua itu.
Supaya tidak main di mall.
Ya deket, yang deket aja sudah gampang.
Kalau LPLP yang lain sudah gampang lah gitu.
Baik, Bu Sri.
Ini ditonton orang banyak ya.
Oke, kembali tersambung ya Bu ya.
Ini ada sejumlah.
Sudah banyak tadi poin-poin kritis.
Masukan dari Kang Asep, Ibu Nini, dari Ombudsman.
Kepada Ibu dan juga Kemenkumham.
Ini lagi-lagi kemudian publik menunggu bagaimana perlakuan dari Kemenkumham terhadap napi korupsi ini.
Agar intinya begini, Bu.
Agar ada efek jerah.
Kalau kemudian ada fasilitas yang bagus begitu ya.
Kamar yang bagus.
Bagaimana kemudian para napi koruptor ini bisa jerah terhadap hukuman mereka?
Dan ada lagi, balik lagi, ada perlakuan yang tidak adil terhadap yang lainnya juga.
Oke.
Mas, terima kasih sekali kepada Bu Nini.
Ini sedang kita bangun kerjasama dengan UNIS.
Unisma di Tangerang.
Apa yang disampaikan Ibu sebentar lagi nanti akan kita realisasikan.
Jadi bagi warga binaan pemasyarakatan yang melakukan pelanggaran karena sangat
Terpaksa akan kita berikan kesempatan untuk pendidikan S1.
Mereka mudah-mudahan nanti bisa menjadi pengacara yang handal.
Dan sekarang sudah kita siapkan itu.
Revitalisasi pun bergerak ke sana.
Sekali lagi ini semua arahan dari Bapak Menteri Hukum dan HAM untuk kita melakukan percepatan.
Bagaimana melakukan pembenahan dengan sistem yang betul-betul bisa di publik bisa mempercayai kami.
Contoh tadi Permen 3 tahun 2018.
Pemberian hak-hak napi melalui teknologi informasi.
Dan remisi sudah kita lakukan, sebentar lagi pelepasan bersyarat dan seterusnya.
ini kebetulan ini sudah membaca permen tiga tahun dua ribu delapan belas
Yang lapas sel sel yang mewah ini bagaimana?
Pembenahannya seperti apa?
Apakah dibongkar begitu atau dipindah atau bagaimana?
Kami tentunya kalau membongkar tidak mungkin.
Itu membutuhkan anggaran yang besar.
Sehingga mungkin akan melakukan assessment dengan menempatkan mereka karena ada kamar-kamar yang lain.
Yang mungkin masih bisa ditempati oleh mereka-mereka.
Namun demikian sedikit saya menyampaikan pesan.
Mereka dengan pakai baju oranye itu sebenarnya sudah hancur, apa namanya, sudah sangat luka itu.
Ditaruh di lapas itu pun juga sudah sangat luka gitu.
Tapi mungkin ini apa namanya masih saya tidak tahu.
Pemasyarakatan konsepsinya adalah pemulihan kesatuan hidup, kehidupan penghidupan.
Dan ini sama-sama kita sepakati.
Dan mudah-mudahan masyarakat semakin bisa.
Menerima apa yang menjadi tugas-tugas kami.
Bu, boleh nggak?
Kalau sekali-kali dicoba mereka disatukan gitu dengan LPLP yang lain lah gitu.
Seminggu aja gitu.
Ini dalam waktu dekat sambil menunggu program-program yang akan datang gitu kan.
Kan di RP lain itu kan di blok blok lain gitu.
Sekali-kali biar Setia Novanto ngasih kuliah di situ.
Kan itu banyak tuh sarjana-sarjana yang pinter-pinter kan.
Suruh ngasih kuliah kan lebih bagus tuh.
Kuliah sederhana lah gitu.
Seminggu aja.
Kami akan.
Akan kami sampaikan KPK.
Akan kami sampaikan ke KPK.
Kang Asep, karena Sukamiskin itu adalah tujuh.
Yang menunjuk adalah KPK.
Terima kasih Kang Asep. Nanti kami sampaikan.
nanti kami sampaikan
Ibu Sri, ini yang jelas sekarang sudah mulai berkembang.
Dari sejumlah apa ya namanya masyarakat lah begitu, kelompok-kelompok masyarakat.
Mendesak Pak Yasona mundur.
ya tadi juga kak ngasep katakan begitu sebagai pertanggung jawaban moral
Mempertanyakan kembali bagaimana kinerja dari Ditjenpas dan lain sebagainya.
Apa ya, supaya publik kembali percaya terhadap Kemenkumham.
Dalam praktek hukumnya seperti apa?
Supaya tidak ada lagi temuan-temuan yang begini ke depan.
Karena kami juga tentu, masyarakat juga tentu sudah mulai menilai.
Ini kok lagi-lagi terjadi.
Bagaimana komitmennya ke depan ini, Bu Sri?
Kalau Bu Nini kemarin melihat yang pertama dan yang kemarin dilihat tentu sudah banyak perubahan.
Sama sekali tidak ada barang-barang mewah.
Kamarnya yang lebih besar itu yang menjadi permasalahan.
Tapi yang lainnya seperti jam berkunjung dan seterusnya itu sudah diterapkan dengan baik oleh mereka yang sekarang bertugas di sana.
Mereka semua orang baru.
Kami diberi waktu.
Berkenan kami diberi waktu.
Insya Allah kami akan menjalankan amanah ini dengan sebaik-baiknya.
Kalau saja saya nggak minta juga waktu lama.
Satu tahun kalau nggak berhasil, izinkan saya mundur.
Oke, baik. Ini akan diawasi juga oleh Bu Nini.
Tanggapannya Bu Rini bagaimana?
Ini martabat.
Ini tantangan kepada perempuan.
Saya sudah telanjur diangkat dan dunia sudah melihat itu.
Ini tantangan besar buat perempuan, bukan Utami.
Karena negara lain memberikan apresiasi dengan pengangkatan saya sebagai dirijen.
Dan saya akan tunjukkan gitu loh.
Jadi nama Indonesia bukan Utami.
Maka ini yang akan saya tunjukkan.
Saya akan bekerja keras.
Mewakafkan diri saya untuk itu.
Ini saya minggu kapan pun saya berada di mana-mana memberikan penguatan kepada jajaran.
Ini adalah wujud komitmen saya sebagai perempuan.
Kami apresiasi tentu komitmen Ibu untuk memperbaiki ini semua.
Mbak Nini ada yang ingin ditanggapi mengawasi ini bagaimana ke depan?
Ya, saya sih menunggu aja.
Nanti kan seperti biasa komitmen yang tadi sudah disampaikan Bu Sri.
Karena sudah disampaikan pada publik, semua masyarakat juga bisa mendengar.
Dan saya yakin itu akan diupayakan ya.
Tentu Bu Sri tidak bisa sendiri.
Karena perlu dukungan juga dari institusinya gitu.
Dan kita semua masyarakat juga perlu mendukung.
Termasuk para narapidana dan keluarganya harus mendukung ini.
Kalau enggak ya nanti akan ada upaya upaya yang menggoda gitu ya.
Nah, mudah-mudahan kita semua melihat nanti entah 2-3 bulan lagi.
Karena kalau saya sidak tidak pernah memberitahu kapan saya lakukan.
Untuk mengkonfirmasi janji ini seperti apa.
Oke, Kang Asep terakhir singkat saja.
Satu, menunggu tukeran kamar.
Jadi pencuri di kamar Setia Novanto, Setia Novanto di kamar pencuri.
Kedua, saya menunggu Yasona turun.
Oke, itu jelas ya.
Oke, terima kasih.
Bu Tami, singkat saja terakhir, apalagi yang ingin Anda sampaikan kepada masyarakat?
Beri kami waktu, beri kami kepercayaan.
Yang kami tangani adalah mereka-mereka yang sekarang ini diputus oleh pengadilan sebagai orang yang bersalah.
Dan outcome kami selama ini 250.
Ribu mereka yang sudah diputuskan oleh pengadilan bersama kami.
Artinya masyarakat terhindar dari gangguan mereka sementara.
Kalau kami belum bisa menunjukkan yang lain, paling tidak negeri ini aman, tentram dari gangguan mereka.
Ribu mereka ada bersama kami.
Ini mohon bisa dijadikan satu penilaian agak lebih sedikit bahwa kami pun bekerja gitu.
Oke, baik, terima kasih banyak Ibu.
Perampok, ada pembunuh, ada pengedar, ada bandar, dan seterusnya.
oke baik terima kasih banyak ibu

ibu bekerja menterinya ga kerja bu
Solo.
Coba Pak, beliau kerja terus memberikan arahan kepada kami, Pak Kang Asep.
mereka bisa kami bekerja
mereka bisa kami bekerja
mereka bisa kami bekerja
Saya percaya sama Ibu. Beliau.
Cuma saya menteri saya nggak percaya.
Kita tunggu nanti bagaimana tindak lanjutnya setelah ini. Komitmen Ibu tadi sudah Ibu sampaikan kepada kami, kita tunggu.
Semua ini segera diperbaiki agar ada pembenahan yang betul-betul menyeluruh di lapas di Indonesia, khususnya untuk lapas-lapas para napi koruptor.
Terima kasih banyak sudah bergabung Ibu Sri Puguh Budi Utami Dirjen PAS dari Yogyakarta.
Terima kasih Ibu Nini, terima kasih sudah hadir.
Kang Asep, terima kasih. Tentu kita menanti ya sifatnya.
Jangan ada yang lepas ya.
Jangan dari lapas jadi lepas ya. Diimplementasikan.
Implementasikan dengan baik.
Standarnya udah banyak, aturannya udah banyak.
Kita tunggu seperti apa komitmen yang sudah diberikan.
Yang melanggar ya ditindak aja.
Betul. Terima kasih banyak Ibu Nini, terima kasih sudah hadir.
Kang Asep terima kasih sudah hadir.
Dan Prime News akan segera kembali saat lagi, tetaplah bersama kami.